Menimbang bahwa dari uraian di atas dapat diketahui bahwa terdakwa adalah orang yang turut serta melakukan dalam menghilangkan nyawa korban Yosua Hutabarat, sehingga unsur kelima di sini pun telah terbukti.
Menimbang bahwa berdasarkan seluruh pertimbangan di atas, maka seluruh unsur tindak pidana dalam dakwaan primer melanggar pasal 340 KUH Pidana juncto pasal 55 ayat 1.
Kesatu telah terpenuhi, oleh karena itu terdakwa Kuat Ma'ruf telah terbukti secara sah dan meyakinkan turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Menimbang bahwa dengan telah terbuktinya terdakwa melakukan tindak pidana.
Sebagaimana dakwaan primer, maka terhadap dakwaan subsidiar tidak perlu dipertimbangkan lagi.
Menimbang bahwa nota pembelaan penasihat hukum terdakwa yang pada pokoknya menyatakan bahwa unsur dengan sengaja dan direncanakan terlebih dahulu.
Turut serta secara bersama-sama merampas nyawa orang lain tidak terpenuhi, dan dalam kesimpulannya menyatakan bahwa terdakwa Kuat Ma'ruf tidak terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana pembunuhan berencana.
Atau tindak pidana pembunuhan secara bersama dan membebaskan terdakwa Kuat Ma'ruf dari segala dakwaan atau setidak-tidaknya dinyatakan lepas dari tuntutan.
Menimbang bahwa terhadap nota pembelaan tersebut majelis hakim telah mempertimbangkannya secara lengkap.
Dalam menguraikan unsur-unsur tindak pidana yang telah dilakukan terdakwa sebagaimana tersebut di atas.
Sehingga majelis hakim berpendapat bahwa nota pembelaan penasihat hukum terdakwa tersebut dikesampingkan dan tidak dapat dipertimbangkan dalam pembuktian perkara ini.
Menimbang bahwa berdasarkan pertimbangan di atas, maka tidak ditemukan adanya alasan pembenaran maupun alasan pemaaf yang dapat menghilangkan sifat melawan hukum perbuatan terdakwa.
Maupun yang dapat menghapus kesalahan terdakwa.
Oleh karena itu terdakwa harus bertanggung jawab setelah dipidana setimpal dengan perbuatannya.
Menimbang bahwa terhadap masa penangkapan dan penahanan yang telah jadi terdakwa haruslah dikurangi dari pidana yang ditentukan.
Selanjutnya kepada terdakwa diperintahkan tetap berada dalam tahanan.
Menimbang bahwa terhadap barang bukti sebagaimana daftar bukti mengingat masih diperlukan sebagai bukti dalam perkara lain.
Maka barang bukti tersebut ditetapkan untuk dijadikan bukti dalam perkara lain tersebut.
Menimbang bahwa sebelum menjatuhkan putusan perlu dipertimbangkan hal-hal yang memberatkan dan meringankan.
Hal-hal yang merupakan terdakwa tidak sopan di persidangan.
Terdakwa berbelit-belit dan tidak berterus terang dalam memberikan keterangan di persidangan sehingga sangat menyulitkan jalannya persidangan.
Terdakwa tidak mengaku bersalah dan justru memposisikan dirinya.
Orang yang tidak tahu menahu dengan perkara ini.
Terdakwa tidak memperlihatkan rasa penyesalan dalam setiap persidangan.
Hal-hal yang meringankan, terdakwa masih mempunyai tanggungan keluarga.
Menimbang bahwa terdakwa jatuh pidana, maka haruslah dibebani pula untuk membayar biaya perkara.
Memperhatikan pasal 340 KUH Pidana junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana dan Undang-Undang Nomor 8.
Tahun 1981 tentang hukum acara pidana.
Serta peraturan lain yang bersangkutan.
Menyatakan terdakwa atas nama Kuat Ma'ruf telah terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan tindak pidana, turut serta melakukan tindak pidana.
Pembunuhan berencana. Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Kuat Ma'ruf dengan pidana penjara selama 15 tahun.
Menyatakan bahwa pidana tersebut akan dikurangi dengan lamanya terdakwa berada dalam tahanan.
Memerintahkan terdakwa tetap dalam tahanan.
Menyatakan barang bukti tetap terlampir dan dikembalikan kepada jaksa penuntut umum untuk digunakan dalam perkara lain.
Menetapkan supaya terdakwa dibebani membayar biaya perkara sebesar Rp5.000.
Demikianlah diputuskan dalam rapat permusyawaratan Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada hari Kamis tanggal 9 Februari 2023.
Oleh kami Majelis Hakim Wahyu Iman Santoso dan sebagai ketua hakim ketua, Morgan Simanjuntak dan Alimin Ribut Sujono masing-masing sebagai hakim anggota.
Yang diucapkan pada sidang terbuka untuk umum pada hari Selasa.
14 Februari tahun 2023 oleh Hakim Ketua didampingi para hakim anggota tersebut dibantu oleh Saudara Aprisno Esa, Panitera Pengganti Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, serta dihadiri oleh Doni, penuntut umum dan terdakwa serta para penasihat hukum.